Senada dengan itu, Menteri BUMN Erick Thohir menegaskan pegawai perusahaan BUMN di bawah 45 tahun akan masuk kerja kembali mulai 25 Mei mendatang.
Hal ini sesuai dengan arahan Ketua Gugus Tugas COVID-19 bahwa orang di bawah 45 tahun boleh kembali bekerja karena dinilai lebih minim resiko terjangkit virus corona.
Ya, Erick Thohir memastikan perusahaan BUMN di seluruh daerah di Indonesia akan tetap melaksanakan protokol kesehatan COVID-19.
Dia juga menyatakan sekitar 56% perusahaan BUMN telah memenuhi kesiapan protokol penanganan COVID-19.
Hal ini harus dilakukan karena BUMN merupakan sektor yang dekat dengan kehidupan masyarakat.
Menteri semua pada masuk kok kerja, ya. Tetapi yang saya bilang, protokol COVID-19-nya sedang kita rapihkan.
Karena ingat loh, BMN itu ada 142 perusahaan.
Dari telur, ya pangan maksudnya, sampai pesawat.
Nah, kalau protokolnya nggak disiapkan, nanti ada kekeosan di lapangan.
Karena itu saya minta melalui surat tertulis, seluruh BUMN harus memasukkan protokol COVID-19-nya 25 Mei.
Karena ingat, beberapa daerah itu ada yang sudah hijau, ada yang masih merah, ada yang masih kuning.
Kalau yang daerah-daerah hijau, bukan nggak mungkin ke depan harus kita mulai bekerja dengan new normal.